Jadi tanda teknik cetakan yang khusus, terasa kasar bukan halus, diterawang supaya kelihatan ada tanda air gambar pahlawan.
Pegang uang di depan cahaya.
Kalau tidak ada, jangan percaya.
Langkah pertama harus dilihat.
Yang kedua lalu diraba.
Yang ketiga baru di Terawang.
Langkah pertama harus dilihat.
Yang kedua lalu diraba.
Yang ketiga baru di Terawang.